Ekspor Sumatera Utara memang tidak ada habisnya.
Mulai dari wisata kuliner, wisata sejarah hingga wisata alam.
Kalau di Toba Samosir ini, dalam sehari kita bisa mengunjungi wisata apa saja?
Saudara, saat ini saya sudah berada di salah satu puncak di Bukit Holbung.
Tapi ini baru puncak pertama, ini ada puncak kedua, puncak ketiga. Ini
Tapi dari sini saja kita sudah bisa menikmati bagaimana keindahan dari Danau Toba.
Juga wisata alamnya, kita juga bisa berkemah di sini.
Atau mungkin mau foto prewedding gitu ya.
Nah, kalau misalnya saudara yang suka nonton film, mungkin nonton film yang berlatar belakang Batak.
Di sinilah lokasi dari salah satu scene-nya, di mana mereka berkemah di sini.
Nah, kalau untuk wisata lainnya ke mana lagi ya?
Dari wisata alam yang ada di Bukit Holbung.
Saat ini saya sedang berada di patung Kristus Penyelamat di Sibeabea.
Memang ada wisata rohani yang bisa Anda kunjungi di Toba Samosir ini.
Ini memang lebih tinggi daripada patung yang ada di Rio de Janeiro, Brazil.
Untuk patung di CVB ini tingginya mencapai 61 meter.
Yuk, bagaimana sih keseruan yang ada di Patung Sibea-bea ini? Yuk.
Nah, di sini kita bisa menari bersama dengan patung Sigale-gale.
Menggunakan kain ulos dan juga sortali atau seperti ikat kepala.
Nah, bagaimana perjalanan saya ini sepertinya seru bukan?
Saudara bisa mencoba untuk mengikuti perjalanan saya satu hari di Toba Samosir.
Masni Ramawati, Ian Faris, Kompas TV, Toba Samosir, Sumatera Utara.